Sakit kepala bisa menyerang kapan saja.
Penyebab sakit kepala pun berbeda-beda dengan sensasi sakit yang berbeda pula.
Ya biasanya lebih karena kurang tidur aja.
Ya biasanya sih direbahin aja sih.
Sakit kepalanya ini mungkin karena stres saya sih.
Kayak emang kalau misalnya lagi banyak tumpukan kerjaan.
Sering sekali di sini berat, kadang di sini juga gitu.
Kayak ada sedikit migrain kali Mbak ya saya.
Sakit kepala memang beragam jenisnya.
Mulai dari gejala yang ringan hingga berat yang mengganggu aktivitas.
Seperti yang dirasakan oleh Yuri Ananda.
Wanita berusia 24 tahun ini sempat mengalami sakit kepala yang cukup sering.
Yaitu 3 kali seminggu, dan ini terus terjadi selama 3 tahun terakhir.
Hasil CT scan semuanya menunjukkan.
Baik-baik aja, nggak ada masalah apa pun.
Dan pada akhirnya kita coba nih untuk ngelihat kayak gimana sih sehari-harinya.
Ternyata akhirnya dokter menyimpulkan kayaknya kemungkinan ini karena ada asma.
Sama anemia juga, terus ditambah lagi pola hidupnya nggak sehat.
Bikin hal kayak kadar oksigen dalam darah makin turun.
Dokter spesialis saraf Rumah Sakit Graha Kedoya.
Anastasia Maria Loho menjelaskan,
Pusing berbeda dengan sakit kepala.
Pusing memberikan sensasi kepala seperti berputar.
Sedangkan sakit kepala cenderung merasakan kepala nyeri.
Atau kepala seperti ditusuk.
Dr. Maria menambahkan ada dua jenis sakit kepala, yaitu primer dan sekunder.
Kalau sakit kepala tipe primer ini secara struktur di kepalanya itu tidak ada kelainan.
Mungkin kalau yang kita sering dengar.
Itu istilah sakit kepala tipe tegang atau migrain seperti itu.
Itu masuk dalam sakit kepala primer.
Atau ada juga sakit kepala sekunder yang kedua.
Yaitu sakit kepala yang memang berkaitan dengan gangguan fungsi atau struktur di sekitar kepalanya.
Misalnya ada infeksi di otak.
Ciri-ciri sakit kepala primer berbeda-beda.
Untuk migran biasa,
Kepala terasa seperti
Denyut bisa satu atau dua sisi.
Migrain bisa disertai muntah dan mata cenderung sensitif dengan cahaya.
Selain itu ada juga sakit kepala karena tegang.
Yaitu rasa sakitnya seperti tertusuk atau terikat.
Tipe primer memang biasa disebabkan karena kelelahan.
Stres, atau penggunaan laptop atau gadget terlalu lama.
Sakit kepala primer memang paling sering terjadi.
Pertolongan pertama saat sakit kepala adalah dengan beristirahat yang cukup.
Banyak minum air putih atau jika perlu mengkonsumsi obat.
Untuk yang sekunder tentunya satu, kita harus mencari dulu penyebab pastinya.
Apakah ini tipe yang mana?
Misalnya apakah ini akibat suatu perdarahan.
Akibat suatu tumor misalnya atau suatu infeksi.
Nah, tentunya untuk mengobatinya pun akan berbeda gitu.
Sesuai dengan penyebab dari penyakit tersebut.
Ciri-ciri sakit kepala tipe sekunder yang harus diperhatikan adalah
Ketika sakit kepala berlangsung dalam waktu lama dan rasa sakit yang teramat.
Kemudian disertai dengan berat badan turun, demam, kejang, hilangnya kesadaran,
Kesulitan berbicara dan melemahnya tangan atau kaki.
Jika hal tersebut sudah terjadi,
Maka konsultasi ke dokter penting untuk segera dilakukan.
Untuk mencegah sakit kepala,
Tentu pola hidup sehat harus dilakukan dengan makan bergizi.
Tidur cukup, dan perhatikan posisi tubuh saat bekerja.